Bagi yang suka pegal-pegal, coba diperhatiin lebih seksama gejala dan apa yang dirasakan.
Karena sebagian masyarakat terkadang menganggap biasa pegal-pegal yang dirasakan.
Saya nggak habis beraktivitas berat, tapi kok kaki saya tiba-tiba mendadak pegel kayak gini ya?
Mungkin di luar sana banyak ya masyarakat yang seperti saya yang belum mengetahui perbedaan antara asam urat dan juga pegal-pegal biasa.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut terkait dengan perbedaan tersebut, saya akan bertanya dengan dokter spesialis penyakit dalam. Aduh, oke. Aduh. Menurut dokter spesialis penyakit dalam, Gunawan, salah satu perbedaan gejala asam
Kemerahan yang meradang. Kemudian, nyeri akibat asam urat terjadi secara episodik. Semakin lama, frekuensinya semakin sering. Penyakit asam urat adalah salah satu jenis radang sendi yang terjadi akibat adanya penumpukan kristal asam urat.
Penumpukan tersebut disebabkan kadar asam urat dalam darah yang terlalu tinggi.
Paling sering memang ada di metatarsal, yaitu di belakang jempol kaki.
Karena itu adalah tumpuan badan kita.
Yang kedua adalah ankle dan lutut.
Biasanya hanya satu sendi yang terkena atau oligoartritis, jadi kurang dari satu sendi yang terkena.
Kemudian jarang sekali mengenai tangan ataupun siku ataupun bahu.
Karena biasanya pencetusnya akibat trauma berulang pada gout ini.
Beda dengan rheumatoid arthritis, itu terkenanya lebih ke arah jari-jari kecil, sendi-sendi kecil di jari-jari.
Penyebab atau pemicu asam urat disebabkan oleh faktor internal dan eksternal.
Faktor internal yaitu genetik yang menyebabkan produksi asam urat dalam tubuh lebih tinggi.
Kemudian, fungsi ginjal dalam membuang asam urat tidak bekerja dengan baik yang menyebabkan penumpukan di dalam darah.
Faktor eksternal adalah gaya hidup, seperti terlalu sering mengonsumsi makanan yang mengandung tinggi purin.
Makanan yang mengandung tinggi purin, yaitu daging merah seperti daging sapi dan kambing.
Daging organ atau jeroan seperti hati, paru-paru dan otak.
Nas. Makanan dan minuman yang mengandung tinggi gula seperti es buah dan soda.
Manis, juga minuman beralkohol sebaiknya.
Gunawan menyarankan agar menjalankan diet hidup sehat, yaitu dengan mengurangi konsumsi makanan tinggi purin.
Juga olahraga secara teratur. Selain itu, penting pula untuk rutin periksa kesehatan seperti dengan cek kadar asam urat ke dokter.
Syifa Hanifah, Lastonga Pebro, Jakarta.